Apa yang paling realistis mekanisme masuknya Pak Jokowi ke Golkar itu gimana?
Menurut Bang Idrus yang pertama kali melempar.
Mekanismenya apakah lewat Munas, dijadiin ketua Dewan Pembina.
Lalu kan tidak masuk, masa langsung ketua umum belum anggota.
Apa mau Pak Jokowi, presiden cuma jadi anggota biasa.
Tapi kan tidak lama lagi kan Munas misalkan.
Ya kalau jadwal yang apa namanya kan akhir tahun ya.
Karena kita ingin suasana kebatinan tadi, Mas.
Karena kan Pak Jokowi ini kan selesai 20 Oktober.
Kalau menjadi kebutuhan dan kebutuhannya itu adalah fungsional konseptual.
Bahwa harus ada posisi struktural.
Antara posisi struktural dan posisi fungsional.
Posisi fungsional itu kekuatannya pada konsep.
Yang kadang-kadang orang memang nggak bisa paham.
Nah, memang realitas hari ini.
Orang hanya dihormati kalau ada posisi strukturalnya.
Kita tidak terbiasa menghormati orang karena konsepnya.
Dan ini yang rusak negara juga, Mas Yogi.
Jadi Anda pimpinan tetapi bodoh-bodoh aja.
Pimpinan siapa saja, kalau bodoh-bodoh aja.
Ketuanya adalah Maman Abdurrahman.
Ketua anunya adalah Idrus Marham.
Tetapi kan struktur yang memiliki kewenangan eksekutor.
Ini adik-adik saya tadinya di KMPI semua.
Tetapi sekarang secara faktual pimpinan.
Bukan menentukan target baru cari alasan.
Alasannya mengubah aturan yang minimal 5 tahun itu.
Inilah kadang-kadang masih seperti itu.
Itu jangankan ADART partai.
Yang menjadi dasar pertimbangan kita.
Semua diwadahi di dalam ADRT.